Langsung saja kita buka Showbiz News dengan kabar dari perfilman tanah air.
Ada kabar baru dari film yang diangkat dari novel Pramoedya Ananta Toer, Bumi Manusia.
Film karya Hanung Bramantyo tersebut merilis poster perdana dan juga pastinya bocoran foto-foto behind the scene alias di balik layar pembuatannya.
Seperti apa? Kita simak liputan yang satu ini.
Saya ketemu Pak Pram pada saat itu ketika sudah bebas.
Di usia kalian, saya membaca Bumi Manusia sambil sembunyi-sembunyi karena takut ditangkap.
Suasana haru menyelimuti acara perilisan poster film Bumi Manusia Rabu 19 Juni di Epicentrum XX1 Jakarta Selatan.
Sang sutradara, Hanung Bramantyo, tak kuasa menahan tangis mengenang susahnya dulu menikmati karya mendiang Pramoedya Ananta Toer di zaman Orde Baru.
Hingga kini berhasil divisualisasikan ke layar lebar.
Sekali kalian merayakan film ini.
Dan itu poin buat saya.
Dan terima kasih sekali buat Falcon yang sudah menghadirkan Iqbal, Mawar yang ada di sini.
Yang bisa membuat karya Pak Pram.
Saat ini tidak ada di sini.
Itu menembus batas.
Saya tidak pernah bisa membayangkan karya Pak Pram.
Bisa dinikmati oleh adik-adik semua.
Poster Bumi Manusia didominasi warna sepia dengan menampilkan wajah para karakter di antara tulisan tangan asli mendiang Pramoedya.
Selain itu juga dirilis foto-foto di balik layar pembuatan film yang dibintangi Iqbaal Ramadhan sebagai Minke.
Syaina Febrianti sebagai Nyai Ontosoroh, dan Mawar de Jongh sebagai Annelies.
Film Bumi Manusia mengisahkan Roman Minke, pribumi di zaman kolonial Belanda yang jatuh cinta pada anak.
Blasteran seorang Belanda.
Bersama Nyai Ontosoroh dengan latar belakang peristiwa kebangkitan nasional pada 1890 hingga 19.
Dengan latar belakang abad ke-19, dua aktor muda film ini, Iqbal dan Mawar, harus bekerja ekstra untuk mendalami karakter pada masa itu.
Meski begitu, mereka merasa terbantu dengan nilai-nilai dan jiwa dalam film Bumi Manusia yang masih sangat relevan dengan kondisi saat.
Itu kita emang ada.
3 bulan workshop gitu, pendalaman karakter, terus kayak mengingat-ingat ada apa aja di masa itu gitu, kayak.
Membuat kita tahu gitu.
Bahwa sebenarnya Minke itu ya epitome dari seorang manusia remaja yang modern pada saat itu.
Karena kata modern pada waktu itu belum keluar gitu kan.
Lalu Minke ini adalah contoh yang baik dari seorang yang modern.
Seseorang yang apa namanya, toleransi.
Toleran sama orang.
Dan dia mau mencoba hal-hal baru.
Dan tidak pernah judgmental dan lain-lain.
Dan secara nggak langsung itu tadi.
Gara-gara Minke waktu itu sebagai seorang minoritas di negerinya sendiri.
Gue pun adalah seorang minoritas di negeri orang gitu.
Dan ya mungkin kita sama-sama mencari ilmu karena kita berdua sama-sama tahu kalau kita banyak nggak taunya.
Jadi kita kepo terus.
Udah pakai dokter Eropa pun Dokternya mengakui kalau ini emang sakitnya emang butuh butuh seorang Minke. Nggak sembuh.
Makin penasaran kan dengan filmnya?
Saat ini film Bumi Manusia sedang memasuki proses pasca produksi.
Film berdurasi lebih dari 2 jam ini akan tayang serentak di seluruh bioskop tanah air pada 15 Agustus 2020.
Azalea Pinata, Yosua Edi, Jakarta.